Agar lebih fleksibel untuk bisa memecahkan masalah-masalah operasional di lapangan. Dan tadi dari pihak pemerintah, Kementerian SDM, juga.
Regulator BPH Pikiran ini. Demikian Pak Ketua, saya tidak banyak saya ulang ini, biar di sini bahannya udah banyak, tetapi yang penting kita buat nanti. Karena itu tugasnya.
Bu Dirut juga untuk mengamankan agar juga aman pemerintahan ini. Pak Dirjen Migas, Kepala BPH dan Pak Harga, dan tadi sudah semuanya dibahas oleh Ibu Mercy dari Kepala BPH. Semua ini ada di kepala, ya, di tangan Ibu Dirut. Kan sebenarnya jalan sama Pak ini sangat disayangkan apabila ada yang bermain di luar sana, namun korbannya adalah.
Terima kasih, Pak Riko. Lanjut, fraksi PKB. Apa yang menjadi dampak kelak antara fenomena alam maupun bencana banjir dan sebagainya. Yang jelas yang kami utamakan adalah. Kami juga minta agar kenaikan.
Kan alokasi dari solar itu bisa ditingkatkan. Saat ini kurang lebih 15 juta kiloliter per tahun solar subsidi, kita minta agar bisa dinaikkan menjadi 17 juta kiloliter, ya, mengingat kebutuhan di dalam negeri sangat tinggi.